Selama libur tahun baru kali ini,
Okupansi Senyum World Hotel di Kota Batu, Jawa Timur rata-rata sekitar 90%.
Hotel ini sudah penuh sejak 10 hingga 30 Desember 2022.
Okupansi hanya berkurang pada malam tahun baru karena aturan pembatasan yang berubah-ubah.
Sementara pada 1 Januari 2022, okupansi meningkat lagi.
Rata-rata tamu yang menginap berasal dari Surabaya, Sidoarjo, Gresik, dan Jakarta.
Kita memang banyak sekali sesuatu peraturan yang saat itu berubah-berubah.
Sehingga mengkhawatirkan bagi wisatawan, sehingga ada yang di cancel.
Ada juga yang menyatakan bahwa dia akan ditunda dia berangkatannya.
Sehingga okupansi saya tadi malam itu hanya kurang lebih 80%.
Di The Shalimar Boutique Hotel Kota Malang, okupansi pada 30 Desember 2020.
Sekitar 60 hingga 70%.
Okupansi kemudian meningkat pada 31 Desember 2021 hingga 1 Januari 2022.
Menjadi sekitar 90%.
Sementara pada 2 Januari mulai turun menjadi sekitar 40%.
Kalau 30 kita masih sekitar 60-70%.
Kita bisa mencapai 90%.
Sampai kemarin tanggal 1 itu masih kurang lebih.
Kan cuma 44 kamar di kami ya, itu terisi 40 kamar hingga 90 sekian persen.
Hari ini sudah mulai turun lagi karena sudah mulai banyak tamu yang check out.
Berdasarkan data dari Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, PHRI Jawa Timur,
Khusus di daerah wisata seperti di Kota Batu dan Malang.
Sementara Banyuwangi sekitar 85% dan Pasuruan mencapai 90%.
Okupansi yang tidak melebihi 90% dikarenakan tidak adanya event untuk merayakan pergantian tahun.
Batu, Malang, Surabaya ini yang terlihat ya.
Jadi saat akhir tahun terus tidak ada event akhir tahun di hotel masing-masing.
atau di beberapa tempat itu orang merasa terus buat apa gitu nginap.
Nginap di terus habis itu tidur aja gitu, tidak boleh ada event apa-apa gitu.
Jadi itu memang kita himbau berdasarkan himbauan pemerintah.
Tidak mengadakan event saat Natal Tahun Baru.
Dwi menambahkan okupansi hotel di Jawa Timur secara keseluruhan selama libur tahun baru sekitar 65%.
Sementara pada periode yang sama di tahun lalu hanya sekitar 35 hingga 40%.
Kanzata Marindora, Didin Iswandani, Jawa Timur.